Ngapain lagi hari ini, aku udah bosan banget.
Mau tidur tapi nggak ngantuk.
Ini Mbak Andin kan?
Ini aku Jessie, Mbak.
Ya ampun, Jessy.
Kamu udah balik?
Aku baru aja pulang beberapa hari lalu.
Casa Yolanda Residence.
Ada yang bisa dibantu, Pak?
Penghuni di residen ini.
Maaf Pak, saya nggak pernah lihat orang ini, Pak.
Sudah 8 tahun, Pak, saya kerja di sini.
Tapi belum pernah lihat perempuan ini tinggal di komplek ini.
Mungkin Bapak salah.
Saya kenalin semua warga-warga yang tinggal di komplek ini.
Tapi untuk orang ini jelas bukan penghuni kompleks ini, Pak.
Aku udah tanya beberapa teman aku di jurusan Bachelor in Communication.
Katanya nggak ada tuh yang namanya Jessica Annabella.
Itu kamu yakin tuh?
Soalnya jurusan universitas aku tuh emang lulusannya nggak banyak.
Jadi seharusnya sih mereka saling kenal.
Tapi mereka bilang ya.
Gak ada yang namanya Jessica Annabella.
Apa mungkin semua data ini salah?
Kebetulan sebelum Bapak ini juga ada yang menanyakan datanya Jessica.
Ada yang menanyakan data Jessica juga?
Kalau nggak salah, namanya Pak Denis.
Kalau Dennis pernah selidiki ini semua.
Pasti harusnya dia tahu data ini aneh.
Data ini salah.
Tapi kenapa dia bilang ke mama penyelidikan soal Jessica?
Gak ada yang aneh ke mama.
Dia di pihak siapa?
Apa dia di pihak Jessica?
Tapi kalau dia di pihak Jessica.
Kenapa ada dugaan kalau diperkosa Jessica? Oke, alhamdulillah.
Udah sampai. Makasih ya, Kak. Kakak antar. Kakak udah janji loh sama aku nggak ikut campur urusan.
Aku sama Mas Randy. Iya, tapi kan kakak kamu.
Di sini aja. Janji? Janji, pasti kok. Oke.
Kita ketemu di sini ya. Kabarin.
Lagi pula kalau ada apa-apa pasti aku cerita sama kakak.
Yaudah aku turun dulu ya.
Kalau emang bener lo nyakitin adik gue.
Lo bukan bro gue lagi.
Lo bakal gue hajar.
Ini, Bu, hasil fotonya.
Elsa cantik sekali ya.
Semua anak anak kita cantik cantik, Ma.
Melahirkan dengan selamat ya, Pak.
Jangan sampai dia keguguran lagi.
Dan yang paling penting.
Mudah-mudahan Elsa nanti waktu melahirkan dia masih ada di luar penjara, Pak.
Keramas dan
sebagai percobaan baru
Jadi kering.
Philips Hair Vitamin. Sebutir.
Elips sehabis keramas dan sebelum.
Jangan-jangan ketinggalan di rumah.
Kalau Jesse ambil HP saya.
Nanti di otak atik.
Saya harus segera balik.
Mbak, saya boleh minta tolong?
Bantuan Karkol. Nama supir saya.
Platnya B77 SEA dari.

Apa?
Pak.
Keluar aja sih, saya tidak tahu keluar ke mana.
Loh, ini handphonenya.
Nggak dibawa atau kenapa?
Enggak, Mbak, cuma bersihin aja kok.
Saya ambilkan obat ya, Non.
Dari kemarin kan.
Aku pengen telepon sepupu aku.
Nyimpan kontaknya di handphone.
passwordnya pasti tanggal akhir aku
Pak.
Pasti nggak pernah ganti password dari dulu.
Kok nggak ada?
Ah, cek panggilan terakhir papa aja.
Harusnya sih iya.
Di sini paling banyak kontak keluarnya.
Eh, buruan, buruan, buruan.
Kita ke rumah, buruan, cepetan, cepetan.
Ngapain lagi ya hari ini?
Aku udah bosen banget.
Mau tidur tapi nggak ngantuk.
Ini Mbak Andin kan?
Ini aku Jessie, Mbak.
Ya ampun, Jessy.
Kamu udah balik?
Aku baru aja pulang beberapa hari lalu.
Sampai jumpa.